Teh tidak akan memisahkan kamu dengan si Kevin teh tidak akan. Abah teh.
Sama kamu. Cuma Abah tidak.
Mau kamu tuh disakiti sama keluarga.
Mereka. Juga sama kakak kamu tuh si Alda. Iya, Abah. Asma teh ngerti. Mas Kevin kok bangun? Aku mau sholat tahajud.
Tapi aku nggak tahu caranya.
Nanti Om ajarin ya.
Alhamdulillah Kevin udah merasa lebih sehat, Om.
Ada sesuatu yang mengganggu pikiran kamu deh.
Kok Oma bisa tahu?
Yang tersimpan di dalam hati.
Akan tercermin di mata kamu.
Jangan disimpan sendiri aja.
Asma benar-benar cinta dengan Kevin nggak ya, Oma?
Kok kamu nanya gitu sih?
Soalnya Asma nggak pernah bilang.
Kalau dia cinta sama Kevin.
Kalau menurut Oma sih ya.
Cinta yang di dalam hati.
Lebih berarti daripada cinta yang terucap.
Kalau hati enggak dong.
Tapi gimana Kevin bisa tahu, Oma?
Apa yang ada di dalam hati Asma.
Tapi menggunakan hati.
Oke deh, Mama pergi dulu.
Tapi itu bau apa, Abah?
Tapi kan kita bukannya mau nginep, Abah.
Jadi nggak perlu bawa baju?
Udah kalau gitu Abah simpen lagi.
Tapi kamu siap-siap atuh.
Kamu betul-betul mencintai Kevin?
Loh, kok Oma teh nanyanya begitu?
Oma gak percaya kalau Asma teh cinta sama Mas Kevin?
Tapi Kevin juga kan pengen dengar kamu mengucapkan.
Harus diomongin gitu ya, Oma ya?
Nggak selalu sih.
Tapi ada kalanya.
Perlu juga kita omongin.
Kalau Asma cinta sama Mas Kevin.
Kamu tuh kok lucu banget sih.
Ini dia.
Membahagiakan orang itu kan ibadah.
Kamu harus membuat sesuatu yang membuat.
Kevin tuh selalu teringat saat-saat kamu menyatakan cinta.
Om ada ide.
Nih, tasbih.
Terima kasih, Oma.
Dengan mengingat Allah.
Kamu akan merasa tenang.
Makasih, Oma.
Makasih, Oma.
Ke dalam yuk.
Emang ada apa di dalam?
Nurut aja sama Asmanya.
Ada apaan sih emangnya?
Jangan buka dulu ya matanya ya.
Sampai Asma bilang.
Buka. Hitungan ketiga ya.
Tar dulu, Mas Kevin.
Gak ada apa-apa, sebentar.
Bentar atuh, jangan dibuka dulu matanya ya.
Apa ya?
Emang kenapa sih Asma?
Enggak kenapa-napa.
Mas Kevin buka matanya.
Di hitungan ketiga ya.
Mas Kevin, pegang dulu ya.
Mas Kevin enggak ikut?
Ya deh, bentar ya.
Sini Oma bantu.
Gimana, kamu baik-baik aja?
Atuh Abah, anaknya Abah.
Tidak kurang satu apa pun.
Kok Abah teh tahu Asma ada di sini?
Abah mau menjemput kamu, Asma.
Iya, mau ngajak kamu tinggal bareng Abah.
Tapi kan Abah teh udah ngizinin Asma.
Kevin.
Iya, tapi Abah tidak mau mendahului Allah ya.
Sebenarnya Abah dari dulu juga nggak setuju.
Kamu tuh tinggal sama Kevin.
Selain bukan muhrim juga.
Kakak kamu tidak bisa menjaga kamu.
Abah kamu benar, Asma.
Kita harus menjaga hubungan bukan hanya dengan Allah.
Hubungan sesama manusia.
Oma, kenapa Oma membiarkan Asma dibawa pergi sama Abah?
Karena Oma yakin Abah itu tidak bermaksud memisahkan kalian.
Abah cuma minta supaya kalian bisa menjaga diri.
Agar tidak timbul fitnah.
Lagian kan Asma bisa setiap saat menjenguk kamu.
Ya kan, Asma?
Akhirnya kejadian juga.
Ternyata bapaknya Asma sendiri yang membawa Asma pergi dari sini.
Dan menjauh dari Kevin.
Selamat ya, Bu.
Kamu kelihatannya sedih. Kenapa kamu?
Bu, Alda teh bingung, terus takut.
Apalagi yang kamu takutin?
Alda teh nggak tahu harus pergi ke mana, Bu.
Alda teh juga takut kalau gak bisa deket-deket lagi sama ibu.
Padahal kan Alda teh udah nganggap ibu seperti ibu Alda sendiri.
Jadi nggak tahu diri.
Saya tidak akan mengusir kamu dari sini, Alda.
Kamu cantik, pintar.
Licik sama seperti saya.
Kamu juga bisa mengikuti semua perintah saya, semua keinginan saya.
Jadi maksud ibu.
Walaupun gak ada Asma, ada Teh masih boleh di sini?
Sampai kapan pun kamu mau.
Kamu jangan peluk saya.
Kenapa tuh, Bu?
Saya paling tidak suka dipeluk.
Dan saya paling nggak suka kedekatan.
Kamu teh marah sama Abah?
Ya seperti kata Oma.
Abah teh tidak akan memisahkan kamu dengan si Kevin.
Dia tidak akan.
Cuma Abah tidak mau kamu tuh disakiti sama keluarga mereka.
Semua kan buat kebaikannya Asma kan, Bah?
Belajar tentang kehidupan ini.
Kalau kamu sudah bisa belajar.
Kamu bisa mensyukuri.
Nikmatnya kehidupan ini.
Susah ngelupain Mas Kevin.
Abah tuh nggak mau kamu juga melupakan Kevin tuh nggak mau.
Abah ingin kamu terus merawat Kevin sampai dia sembuh.
Cuma sementara ini kamu jangan ke sana dulu.
Atuh kenapa, Abah?
Biar si Kevinnya tambah rindu sama kamu.
Baik, mama gitu ah. Makasih ya, Pak.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.